Jokowi dekat dengan Partai Golkar dan Mas Gibran diputuskan di dalam Rapimnas Partai Golkar.
Pak Jokowi dekat dengan Partai Golkar dan Mas Gibran diputuskan di dalam Rapimnas Partai Golkar.
Pak Airlangga, dua paslon sudah menyatakan selamat kepada Pak Prabowo. Soal peluang posisi khusus untuk Pak Jokowi atau Mas Gibran nanti Pak Airlangga? Apakah dua paslon Gibran dan apa? Kenapa? Ya.
Tentu kita mengapresiasi kedua paslon itu sudah memberikan selamat, ucapan selamat ke Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Artinya seperti tadi saya katakan, pilpres selesai.
Dan semua paslon menerima hasil keputusan MK.
Dan itu suatu hal yang luar biasa.
Yang demokrasi di luar Indonesia belum tentu bisa sesportif dan sebaik apa yang dilaksanakan di Indonesia.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.